Kisah aksi dugaan pemerkosaan ayah terhadap tiga anak kandungnya.
Di Kecamatan Malili, Kabupaten Luwu Timur, Sulawesi Selatan.
Menjadi viral di media sosial.
Peristiwa yang terjadi awal Oktober 2019 ini.
Kembali ditulis dalam laman website Project Multatuli.
Sebuah gerakan jurnalisme publik yang mulai melakukan kampanye digital 3 Mei lalu.
Dalam tulisan itu disebut RA.
Sang ibu mengaku tiga anaknya diperkosa oleh ayah kandungnya.
Bahkan tindak kekerasan terhadap anak-anaknya.
Yang masih berusia di bawah 10 tahun saat peristiwa itu terjadi.
Juga dilakukan rekan mantan suaminya.
RA yang juga aparatur sipil negara di Kabupaten Luwu Timur.
Melaporkan mantan suami dan rekannya pada 9 Oktober 2019.
Ke Polres Luwu Timur.
Serta Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Dinas Sosial Luwu Timur dan Makassar.
Namun pada 19 Desember 2019,
Polres Luwu Timur menghentikan penyidikan karena menilai tidak cukup bukti.
Jadi kami menganggap kalau misalnya penyidik mengatakan.
Atau polisi mengatakan bahwa tidak cukup bukti yang ada.
Ya karena memang proses ini sangat cepat dan tidak digali baik-baik.
Ya kalau memang dianggap tidak cukup, buka dulu.
Setelah menjadi viral di media sosial.
Dan sempat mendapat
Respons positif dari 100.000 akun dengan hampir 6.000 komentar.
Polri memastikan hal tersebut bukan merupakan keputusan final.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Rusdi Hartono menyatakan,
Penyidikan kasus bisa dibuka kembali setelah ada bukti baru.
Apabila kita bicara tentang penghentian penyidikan,
Itu bukan berarti semua sudah final. Ya.
Apabila memang dalam proses berjalannya.
Ada ditemukan bukti-bukti yang baru.
Maka tidak menutup kemungkinan penyidikannya akan dibuka kembali.
Meski polisi menyebut bakal membuka kembali kasus jika ada bukti baru.
LBH Makassar menilai sejak awal sudah ada cacat dalam penanganan kasus ini.
Anak-anak dalam kasus ini tidak didampingi orang tua atau pendamping lain.
Pada saat penyusunan BAP.